Seekor hiu tutul berukuran 5 meter mati terdampar di tepi pantai Cemoro Sewu, Lumajang, Jawa Timur.
Belum diketahui pasti penyebab hiu tutul tersebut bisa terdampar.
Namun diduga hiu tutul ini sempat terseret ombak saat berada di perairan dangkal hingga terbawa ke tepi pantai.
Hewan bernama latin Rhincodon typus yang diperkirakan berbobot lebih dari 1 ton ini.
Sudah berada di tepi pantai sejak Senin sore dalam kondisi mati.
Bangkai mamalia laut yang masuk dalam kategori satwa dilindungi ini belum bisa dievakuasi lantaran terkendala alat dan juga tenaga.
Mengingat Pantai Cemorosewu yang jauh dari pemukiman warga.
Warga berharap bangkai hiu tutul ini segera dievakuasi karena dikhawatirkan bisa membusuk dan menimbulkan penyakit.
Mulai kemarin ini. Kemarin ya? Iya, kemarin. Memang sudah kondisi mati ya? Oh ya, sudah kondisi mati. Ini kenapa nggak dievakuasi mungkin, Pak? Kemungkinan ini warga masih nggak ada ini, cuma apa ya? Ada alatnya, Pak ya? Ya, nggak ada alatnya karena ikan ini terlalu.